Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News, langsung saja kami ajak Anda menuju ke gedung KPK.
Untuk mendengarkan keterangan pers yang disampaikan oleh pimpinan KPK terkait operasi tangkap tangan yang baru dilakukan.
Hibah dari Kemenpora untuk KONI yang dialokasikan adalah sebesar 17,9 miliar. Dan perkara tersebut diduga KONI pada tahap awal mengajukan proposal kepada Kementerian Pemuda dan Olahraga untuk mendapatkan dana hibah tersebut.
Pengajuan dan penyaluran dana hibah tersebut diduga sebagai akal-akalan dan tidak didasari kondisi yang sebenarnya.
Sebelum proposal diajukan, diduga telah ada kesepakatan antara pihak Kemenpora dan KONI.
Untuk mengalokasikan fee sebesar 19,13% dari total dana hibah 17,9 miliar rupiah.
Yaitu sejumlah 3,4 miliar rupiah.
Pada proses persidangan telah muncul dugaan penerimaan oleh pihak lain di Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Dan atau pihak lain terkait dengan penggunaan anggaran Kementerian Pemuda dan Olahraga tahun anggaran 2014 sampai dengan 2019.
Penerimaan tersebut diduga digunakan untuk kepentingan pribadi melalui asisten pribadinya.
Setelah mencermati fakta-fakta yang berkembang.
Mulai dari proses penyidikan hingga persidangan.
Dan setelah mendalami dalam proses penyelidikan.
KPK menemukan bukti permulaan yang cukup.
Dan melakukan penyidikan dugaan keterlibatan pihak lain dalam tindak pidana korupsi.
Menerima hadiah atau janji terkait dengan penyaluran pembiayaan dengan skema bantuan pemerintah.
Melalui Kementerian Pemuda dan Olahraga kepada Komite Olahraga Nasional Indonesia.
Tahun anggaran 2018 dan dugaan penerimaan lainnya.
Dalam penyidikan tersebut ditetapkan dua orang sebagai tersangka, yaitu
CMR, Menteri.
Pemuda dan Olahraga tahun 2014-2019 dan NIU, Asisten Pribadi Menteri Pemuda dan Olahraga.

Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun
tentang upah atas undang undang nomor tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Adapun konstruksi perkara yang diduga terjadi adalah sebagai berikut.
IMR yang merupakan Menteri Pemuda dan Olahraga periode 2014.
Dan saudara MIU adalah asisten pribadi Menpora.
Dalam rentang tahun 2014 sampai dengan tahun 2018.
IMR selaku Menpora melalui MIU selaku asisten pribadi Menpora.
Diduga telah menerima uang sejumlah Rp14.700.000.000.
Selain penerimaan uang tersebut,
Dalam rentang waktu tahun
di waktu tahun dua ribu enam belas dua ribu delapan belas
IMR selaku Menpora diduga juga.
Meminta uang sejumlah total 11 miliar 800.
Sehingga total dugaan penerimaan adalah 26.
500 juta rupiah. Jumlah tersebut diduga merupakan komitmen fee.
Atas pengurusan proposal hibah yang diajukan oleh pihak KONI.
Kepada Kemenpora tahun 2018.
Penerimaan terkait Ketua Dewan Pengarah.
Satlak Prima dan penerimaan lain.
Yang berhubungan dengan jabatan IMR selaku Menpora.
Uang tersebut diduga digunakan untuk kepentingan pribadi Menpora.
Dan pihak lain yang terkait.
Sebelumnya proses penyelidikan dilakukan.
Sejak 25 Juni 2019.
KPK juga telah memanggil EMR, Menteri Pemuda dan Olahraga.
Sebanyak 3 kali.
Namun yang bersangkutan.
Tidak menghadiri.

Tersebut, yaitu pada tanggal 31 Juli.
Tanggal 2 Agustus.
Dan tanggal 21 Agustus 2019.
KPK memandang telah memberikan ruang yang cukup.
Bagi MR untuk memberikan keterangan.
Dan klarifikasi pada tahap penyelidikan.
KPK akan tetap dan bersungguh-sungguh menjalankan tugas.
Yang diamanatkan Undang-Undang KPK.
Dan amanat dari masyarakat.
Agar dapat menangani kasus korupsi.
Sembari secara paralel tetap melakukan.
Upaya-upaya pencegahan korupsi.
Di instansi pusat maupun daerah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Oke, terima kasih Pak Alex. Untuk tersangka MIU, asisten pribadi Menpora, sudah.
Diperiksa sebagai tersangka dan dilakukan penahanan sekitar minggu lalu selama 20 hari pertama. Kita buka sesi tanya jawab maksimal 2 sesi. Sesi pertama silakan.